Kami telah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Vano, dari penolakan ini apa yang memang membuat warga menolak penggusuran tersebut sehingga terjadi kericuhan saat ini?
Sebelum beranjak ke permasalahan alasan kenapa warga enggan digusur,
Tetapi di sini saya akan menceritakan dahulu tentang situasi terkini dari lokasi penggusuran di tempat yang dinamakan lokalisasi Dadap.
Di ujung sana ini merupakan kumpulan warga yang menolak rumahnya digusur.
Mereka ada ribuan dan di sini merupakan sebagian kecil dari mereka yang melakukan penolakan.
Sejak tadi pukul 9.30 waktu Indonesia bagian Barat, penolakan ini dimulai dengan pelemparan batu.
Jika saya bisa gambarkan di sini ada bekas selongsong gas air mata di bawah sini.
Dan juga ada beberapa sisa batu akan.
Di sini saya gambarkan bahwa tadi sekitar jam 9.30 itu ada aksi lempar batu dari warga.
Kemudian dibalas dengan tembakan gas air mata oleh polisi.
Sementara di sini saat ini ada barisan polisi dan juga TNI, tentara dan polisi personil gabungan ini bersiaga.
Ada dua lapisan kalau bisa saya lihat dari sini sekitar 500 meter ke belakang.
Dan ini diupayakan agar warga agar mengontrol gerakan warga dari kampung.
Dadap atau lokalisasi Kampung Dadap.
Sementara dari beberapa alasan warga yang enggan digusur sampai saat ini.
Diketahui bahwa mereka pertama telah menetap selama puluhan tahun di tempat tersebut.
Dan yang kedua adalah mata pencarian mereka ada di sana dan merupakan akses satu-satunya.
Yang ada dari para nelayan itu untuk menepi ke laut.
Sementara jika kita lihat secara garis besarnya ini merupakan grand project dari sebuah pembangunan.
Tata Ruang Kabupaten Tangerang, yakni akan membangun atau reklamasi sekitar 7 pulau.
Yang sudah dimulai pelan-pelan tahun 2015 lalu sampai tahun 2016 ini.
Nantinya daerah Dadap ini rencananya akan dijadikan akses masuk untuk reklamasi pantai di utara Tangerang.
Sementara sampai saat ini itu pun yang berdasarkan dari tata ruang ke Tangerang dari tahun 2011 hingga tahun 2031, Puspa.
Kami melihat di sana ada.
Sekumpulan warga, kemudian ada polisi.
Apakah di sana terlihat sudah ada alat berat yang memang sudah menempati kawasan tersebut?
Sehingga semakin menambah amarah dari para warga, begitu?
Sejauh ini tidak ada alat berat yang terlihat dari tempat saya melaporkan ini, tetapi.
Yang perlu diwaspadai adalah kerumunan warga di ujung sana.
Melakukan perlawanan terhadap polisi yang berjaga di sini.
Dari laporan tentara.
Dan polisi yang berjaga.
Sebagian dari mereka membawa senjata seperti parang, mandau, dan beberapa senjata tajam lainnya.
Dan melakukan aksi pembakaran seperti ini.
Kondisi seperti ini bisa dikatakan kondisi yang relatif normal atau sudah bisa dikendalikan oleh pasukan gabungan.
Jika kita lihat keadaannya ini sudah berjalan sekitar 1 jam.
Kemudian jika kita tarik garis dari pukul 9.30 pagi tadi ketika tentara gabungan dengan polisi ini juga melakukan.
Melakukan apel, mereka diserang oleh warga.
Kemudian ada serangan balasan berupa gas air mata yang ditembakkan ke arah warga.
Dan ini pun juga gunanya untuk mengurangi konsentrasi massa yang saat ini masih berkumpul di tempat lokalisasi di Kampung Dadap.
Ya, baik Vano.
Rencananya ini pertengahan akan dilakukan pembongkaran seperti itu, lokalisasi.
Apakah ini kericuhan pertama kali atau sebelumnya memang sudah ada
Kericuhan dari penolakan warga ini, Vano?
Resistensi dari warga Kampung Dadap ini sudah ada sejak beberapa waktu lalu.
Pertama, ketika ada sosialisasi yang dilakukan oleh pihak Pemda atau pemerintah Kabupaten Tangerang.
Tetapi ini merupakan puncak resistensi dari mereka ketika mengetahui bahwa pertengahan bulan Mei ini.
Tempat mereka akan ditertibkan atau dibongkar dan dijadikan beberapa bangunan sebagai rencana dari tata ruang Kota Tangerang.
Dan mereka juga lebih tersulut.
Karena adanya proyek reklamasi Pantai Utara Tangerang yang kemudian menggerus sebagian dari wilayah Kampung Dadap.
Tempat mereka bermukim selama puluhan tahun.
Apakah ini memang apa ya menjadi dari warga yang sekian banyak, ini mereka sudah dapat sosialisasi kah?
Sudah dapat informasi kah?
Akan bertahan berapa lama sampai pada akhirnya alat berat akan datang ke daerah Dadaab tersebut, Vano?
sosialisasi sudah dilakukan
Sosialisasi sudah dilakukan sejak 2 bulan yang lalu sebenarnya.
Tetapi kita berbicara dengan ribuan orang di sini dan mereka telah menempati lahan yang sudah berpuluh-puluh tahun mereka tempati.
Berarti di sini sosialisasi juga harusnya dilakukan secara lebih intensif atau lebih lama waktunya diberikan.
Jika kita mengulas lagi dari mulai sosialisasi hingga pembongkaran, ini berarti waktunya sekitar 2 bulan.
Mereka diberikan waktu 2 bulan untuk mencari lokasi baru.
Dan juga mata pencaharian baru yang biasanya mereka melakukan atau mencari nafkah di sekitar Kampung Dadap.
Tetapi saat ini mereka juga tidak bisa melakukan apa apa lagi karena tempat mereka sebentar lagi akan digusur.
Dan ini gambaran terakhir yang bisa saya sampaikan pada Anda.
Pembakaran ban bekas dan juga barang-barang lainnya dilakukan oleh warga sekitar Kampung Dadap di sini.
Lihat ini sebagai salah satu bentuk amarah mereka, bentuk resistensi mereka.
Karena tidak ingin digusur atau dibongkar rumahnya untuk dijadikan beberapa bangunan lainnya, termasuk dengan site plan dari pemerintah Kabupaten Tangerang.
Sampai saat ini saya bisa katakan kondisi cukup terkendali dan kita masih menunggu beberapa jam ke depan apakah kondisi ini akan terus berjalan semestinya.
Apakah negosiasi lainnya bisa dilakukan oleh warga dan juga pihak Pemprov Kabupaten Tangerang?
Kembali ke studio.
Ya, Vano, warga masih terlihat bertahan di sana. Kemudian polisi juga masih terlihat bertahan.
Apakah negosiasi ini akan berlangsung hari ini atau diperkirakan atau diprediksi akan masih berlangsung esok hari?
Kita masih menunggu lagi jalannya negosiasi antara perwakilan dari warga dan juga perwakilan dari pemerintah Kabupaten Tangerang.
Sampai saat ini langkah terbaik yang bisa dilakukan dari polisi adalah dengan memberikan benteng pertahanan.
Yang terdiri dari dua lapis dari polisi, Pol PP saya lihat di ujung sana, dan juga ada sebagian tentara yang juga sudah berjaga di sini.
Dan gunanya dengan adanya mereka di sini adalah untuk menghindari resistensi masyarakat atau warga dari Kampung Dadaab yang mungkin bisa lebih jauh, lebih parah dari ini dan menimbulkan akibat yang lebih parah dari ini.
Ya baik, terima kasih Silvano Hajid langsung dari Dadap, Tangerang.
Kami masih menunggu situasi.
Kondisi terbaru dari sana langsung. Selamat bertugas, Anda tetap berhati-hati.